Wali Kota Medan Bobby Nasution memulai kerjanya dengan meninjau vaksinasi COVID-19 bagi sopir angkutan umum.
Petugas Dinas Perhubungan, dan Satpol PP di Terminal Amplas Medan Sabtu pagi.
Sekitar 5.000 pengemudi angkutan umum dalam kota, antar kota, dan antar provinsi serta pengemudi taksi.
Pagi tadi mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Bobi juga meninjau vaksinasi di Pasar Titi Kuning bagi 200 pedagang dan pengelola pasar.
Ketersediaan kita baru masuk kemarin 90 ribu, 96 ribu. Ini jumlah yang luar biasa besar juga.
Makanya kita percepat pertama sekali untuk pelayanan umum, terkhususnya angkutan umum.
Untuk angkutan umum karena masyarakat Kota Medan masih banyak menggunakan angkutan umum juga, biar merasa aman juga, Bang.
Vaksinasi COVID-19 disambut baik para sopir angkutan umum dan pedagang.
Selama ini di lapangan ya biasanya saya mengemudi kan bertemu dengan begitu banyak penumpang kan. Udah keluar, ada rasanya perubahan
Kita kan tidak tahu mereka terkena atau tidaknya kan, dengan adanya ini ya saya lebih senang gitu Pak, lebih waspada kan, tetap terjaga kan.
Di Kota Solo, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka melakukan pengecekan vaksinasi bagi pedagang pasar tradisional.
Kunjungan Gibran dimanfaatkan warga dengan bersuah foto.
ini masih seperti biasa ini masih seperti biasa
itu kan tetap melekat
Masih seperti biasa. Itu kan tetap melekat ya. Iya, kan ketentuannya seperti itu. Tapi biasa tuh tadi saya diajak foto warga, bertemu warga kan yo bebas.

Tidak ada protokol memisahkan saya dengan warga. Saya dengan warga tetap dekat.
Gibran dan Bobi merupakan kepala daerah pertama yang mendapat pengawalan pas.
Pengawalan anak dan menantu presiden dilakukan sesuai peraturan pemerintah tentang pengamanan presiden dan keluarganya. Tim Liputan, CNN Indonesia.